Bener nih, padahal warga kan sudah dibodohin sama si Sulam. Yang namanya pencopet atau.
Sejenisnya lebih baik dimasai dulu supaya digebukin biar bonyok, baru nyesel dia, baru.
Diserahin polisi. Kagak salah bilang Sulam orang sesat. Udah jelas abang niatnya pengen.
Main hakim sendiri. Anak kecil lah pengen dihakimin. Ah, biar anak kecil harus copet mah copet aja.
Katanya yang namanya Haji Muhyiddin pelindung orang kecil yang dijolimin. Sekarang ngasut masa.
Tapi Ramadi yakin kok. Lama-lama Rumana jadi berpikir. Dan dia nggak bakal tahan, Bu.
Bagaimana kalau nanti dia jadi menantu ibu? Setiap hari harus berhadapan sama ibu. Sementara sikap
Ibu terus terusan seperti itu sama dia. Jadi lu sibuk nyalahin ibu? Iya, lu tetap nggak nyadarin.
Sikap orang tuanya si Rumana ke lo kayak apa? Ngeretin lu terus tiap hari.
selama ini ramadi belum percaya sama si rumana tapi dia masih berpikir sama si ibu
Belum pernah melihat kesalahan yang Rumana lakukan sama saya. Dan yang saya tahu, Rum itu selalu berusaha.
Bersikap santun setiap kali bicara sama saya. Meskipun saya lihat dengan mata kepala saya.
Sendiri, Bu. Kalau ibu selalu bersikap kasar sama dia. Maaf ya, Bu. Tapi yang namanya orang
Lama-lama pasti bakal marah, Bu. Kalau harga dirinya terus-terusan diinjak. Menurut Ramadi,
Rum itu sudah bertahan cukup lama menghadapi ibu. Astagfirullahalazim. Rahmadi, tetap aja lo ya.
Sikap lu nggak berubah sama ibu. Nyalain ibu, apa-apa ibu aja yang salah. Lu nggak pernah.
Lihat kan dari perasaan ibu lu kayak apa? Buat apa nih? Ibu tuh udah capek-capek ngelahirin lu 9 bulan.
Yang ada di kandungan ibu. Lu malah sikapnya kayak begitu.
Ibu sendiri. Kelewatan lu.
Udah kerasukan setan lu ternyata lo ya.
Eh, Ramadi, tunggu.
Bukannya Babe mau ikut campur.
Apalagi nambah memperkeruh suasana lu sama ibu lu.
Tapi kalau boleh Babe tahu.
Sebenarnya apa yang terjadi sama lo nih?
Sekarang ini Ramadi sedang menatap kegagalan Ramadi.
Dari usaha Ramadi untuk mendapatkan ibu.
Buat Bayu dan Anggi, Be.
Maksudnya sama Rumana gitu?
Rumana sudah menolak cinta Ramadi, Be.
Tapi Ramadi yakin, Be.
Kalau sebenarnya Rum adalah bunga cinta.
yang tidak pernah dipercaya
yang pernah dipupuk
Terus-terusan ditebari racun.
Dan semua itu dilakukan oleh orang tua Ramadi sendiri, Be.
Ya, begini aja.
Babe sih sebenarnya.
Ramadi mau istirahat dulu di kamar ya, Bi.
Mak, kenapa ya kok si Robi aneh begitu?
Perasaan enggak deh ah.
Gue liatnya biasa-biasa aja.
Lagi nih.
Ada makanan monyet nih, Mak.
Jangan sembarangan.
Tidur dulu ya.
Ya udah tidur siang-siang ya.
Biar gampang dibangunin sahurnya.
Kenapa sih, Rob?
Kayaknya cemas banget.
Itu, Bang, soal si Robi.
Pulang dia cuma senyum-senyum sendiri.
Jangan-jangan dia gila, Bang.
Gimana sih lu masa?
Ngeduga ade lu gila.
Kalau dugaan gue sih ini dia nih kayaknya.
Balik lagi sama si Rere.
Apa dia punya cewek lain nih?
Kalau dugaan gue sih begitu.
Makanya dia seneng gitu.
Tapi gue gak ngeliat kok ketawanya dia nih.
Ketawa stres gitu.
Roh, ketakutan lo itu udah pasti salah.
Tapi perkiraan mpok juga belum tentu benar, Po.
Siapa yang bener dong?
Ya, mana kita tahu.
Pan kita kagak ada yang tahu isi kepalanya Robi.

Iya, tapi kan isi hatinya siapa yang tahu, Po.
Udah kita berpikir positif aja.
Siapa tahu dia habis dapat bonus Lebaran 16.000 kali gaji.
Nah, kita pikirnya yang baik-baik aja.
Jangan pikir pikiran negatif.
Ya lu yang stres.
Ada-ada aja mikirnya.
Kasian juga si Ramadi ya.
Dia udah betul-betul kecewa dan putus asa buat ngedapetin Rumana.
Padahal dia udah cocok sama Rumana.
Kita sebagai orang tua mestinya jangan diem aja.
Minimal ngebiarin dia supaya PDKT sama Rumana.
Tanpa kita ikut campur sedikit pun.
Bu, apa ibu masih mau memperlakukan Ramadi seperti itu?
Masya Allah, Babe udah ngomong ngalor ngidul, ibu kagak dengerin.
Lagian potret siapa sih tuh?
Ini nih sebenarnya tuh ibu udah punya calon buat Ramadi.
Calon yang lebih baik, lebih cantik, lebih smart.
Ini nih anaknya sahabat ibu yang di Solo itu, Be.
Dia sekarang sekolah.
S3 nya di sini sekalian ngajar.
Dia ngajarnya di Jakarta.
Sekalian sekolah S3 nya tuh di Jakarta juga.
Waduh, cakep juga nih anak nih.
Hari anak keempat dong dia nih.
Boleh juga sih orangnya.
Tadinya ibu mau ngasih unjuk itu sama Ramadi.
Ngeliat anaknya lagi kayak begitu, nggak jadi.
Eh, Be tau gak?
Dia itu sarjana kesehatan masyarakat SKM.
S2 nya Magister Administrasi Hospital.
Apa tuh coba Rumana?
Sekolah di Mesir aja nggak lulus lulus.
Orang tua macam apa coba?
Dia tuh.
Pelit sama ilmu buat anak.
Udah nggak usah ngelebar ke sono sono dong.
Anaknya cocok nih dia.
Bener ya, Be? Kasih unjuk aja, Be.
Coba aja ntar kita kasih tahu dia.
Siapa tahu dia ada share juga nih.
Kalau babe sih boleh juga nih.
Kenapa batu muka, Bah?
terus hasil dapatnya gimana
nggak tahu mbak
nggak tahu mbak
Semuanya ngedukung keputusan si Sulam.
Yang langsung menyerahkan pencopet ke kantor polisi.
Benar-benar si Sulam tuh jago mempengaruhi pikiran warga.
Padahal warga kan sudah dibodohin sama si Sulam.
Yang namanya pencopet atau sejenisnya.
Lebih baik dimarahin dulu.
Supaya digebukin biar bonyok.
Baru nyesel dia, baru diserahin polisi.
Yes. Kagak salah bilang Sulam orang sesat.
Udah jelas abang niatnya pengen main hakim sendiri.
Anak kecil lah pengen dihakimin.
Biar anak kecil udah.
Pelindung orang kecil yang dijolimin.